Apa di sini ada yang pernah melipat kertas menjadi berbagai bentuk?
Seperti bangunan, bunga, burung, hingga aneka satwa.
Haha. Yap, ini dia seni kerajinan origami.
Ori dalam bahasa Jepang memiliki arti lipatan dan kami artinya kertas.
Biasanya pelajaran ini mulai dikenalkan kepada murid sejak sekolah dasar.
Wah, lihat tuh pemirsa, dari lembaran kertas ini jadi berbagai macam bentuk yang bagus.
Twing, twing, weh, sudah jadi. Ini bentuknya rabbit ya Bu ya.
Kelinci dan tadi ada salah-salah sedikit lipatan, tapi akhirnya sudah jadi dibetulin sama ibunya.
Tapi saya nggak hanya belajar untuk bikin lipatan dari origami saja, tapi saya juga akan bikin kertasnya.
Selamat datang pemirsa Sehari Menjadi.
Kalau tadi sudah melihat bikin kertas kayak gini kemudian jadi bagus.
Ternyata bikinnya juga tidak semudah ini.
Kertas-kertas ini.
Bikin sepak gini perjalanannya sangat panjang, bahkan sampai ada dipanas-panasinnya segala seperti itu.
Oke, kita akan mulai perjalanan panjang hari ini. Let's go.
Semua bermula di tempat ini.
Persiapan cat kertas origami.
Ada beberapa bahan yang dicampur.
Ada air, polimer untuk merekatkan warna cat, dan pigmen warna yang diinginkan.
Masukkan bahan bahan secara perlahan.
Agar tidak terjadi gumpalan yang bisa membuat kualitas cat berkurang.
Terakhir, ada dispersing yang berfungsi untuk membuat sablonan kertas jadi merata.
Nah, ini minyak bukan sembarang minyak.
Bukan minyak goreng ya, tapi ini minyak yang khusus.
Biar kalau pas lagi di sablon tuh kertasnya dia licin ya.
Rata dan gak ada kayak gumpalan, gak gelembung-gelembung.
Ataupun nggak di sini lengket banget, di sini nggak.
Nah, ini salah satu kuncinya pakai.
Yang seperti ini nih.
Campur bahan setidaknya selama 20 menit atau sampai seluruh materi bercampur sempurna.
Mixing akan semakin lama jika bahan yang dipakai adalah bubuk.
Setelah tercampur, kita akan uji terlebih dahulu ya.
Ya. Nah, yang di sebelah kanan kamera ini cat yang sudah dibuat.
Nah, yang ini yang warna yang baru kita buat.
Kita akan tes seperti apa ya.
Kalau warnanya beda berarti harus kita
Makan lagi karena kalau beda.
Sekali tarikan ya.
Waduh, susah bedainnya.
Konsistensi warna jadi kunci dalam proses pembuatan kertas origami.
Kalau warnanya beda, wah, bisa dikomplain.
Total ada 10 warna yang diproduksi di sini.
Kuning, biru, hijau, biru muda, sampai merah marun.
Cat sudah selesai, kita lanjut.
Cat yang tadi dibuat langsung diaplikasikan ke mesin sablon.
Sablonnya per lembar kertas supaya warnanya merata sempurna.
Si monil ini kan dia tipis ya alatnya.
Jadi kalau sampai ada yang menggumpal.
Catnya terlalu tebal, catnya terlalu tipis, potensinya sobek.
Jadi harus di maintain.
Apalagi gini nih, di pinggir-pinggir suka ada gumpalan-gumpalan tuh.
Setelah beberapa kertas disablon, stop sebentar ya.
Kita akan uji sampel terlebih dahulu.
Periksa apakah ada pola garis di hasil sablonan.
Ini bisa dilakukan saat cat mengering.
Kalau cat tidak merata atau menggelembung, wah, biasanya ada kendala di bagian mesin.
Kalau warnanya sudah sesuai, langsung.
Lanjut. Kertas yang dimasukkan ke mesin sablon juga jangan sampai ada lipatan sama sekali.
Kali. Oke, coba lagi ya.
Ini.
Tarik. Ini. Nah, kagak mau lurus. Yang penting kaki jangan Harus lurus ya sebelah sini. Iya. Oh, belum lurus ya? Iya, belum.
gini agak mau lurus
gak pasti kakitannya
harus di jepit lagi
belum lurus ya
ngejeknya jangan di jepit lagi
ngejeknya sampai di sini aja
Aman, sip.
Wah, pekerja di sini cepat-cepat sekali ya.
Kalau lambat, bisa-bisa produksi berkurang dan pelanggan komplain karena pesanan lama dikirim.
Dalam sehari, rata-rata tempat ini mampu memproduksi sampai 10.000 lembar kertas origami berukuran 1 meter kali 60 cm.
Jadi tangan harus gerak cepat, tapi harus teliti ya.
Niatnya pengen cepet-cepet malah salah. Boleh lihat Bu yang salahnya semana Bu?
Oh iya, ini miring dikit doang loh. Iya.
Karena akan bikin potongannya jadi beda.
Oh, sampai ada kecat juga tuh.
Oke, ini yang saya pelajari.
Di sini itu selain kita cepat harus bisa, juga harus teliti.
Karena kalau sampai satu salah, sampai ke ujung-ujung nih, ntar bisa salah semua.
Bu, saya ganti job desk ke narik-narik aja ya daripada salah yang ini.
Sablon sudah selesai, kini lanjut pengeringan.
Pengeringan kertas origami bisa menggunakan ragam metode.
Ada yang di oven, ada yang dijemur dengan matahari langsung.
Kalau di sini kertas yang sudah disablon dipanaskan dengan oven setidaknya selama 5 menit.
Tapi kalau hujan, proses bisa memakan waktu hingga 10 menit.
Kertas yang sudah kering kemudian disortir satu persatu.
Yap, lembar demi lembar dicek.
Inilah pentingnya melakukan pengecekan sablon kering dengan sampel acak tadi.
Agar bisa terlihat jika nanti ada kesalahan.
Karena kalau tidak, bisa-bisa seluruh produksi akan bermasalah.
Tapi kalau cuma satu atau dua kertas, ya masih wajar lah.
Kertas yang sobek atau cat tidak merata akan dipisahkan.
Wih, tapi jangan dibuang.
Kertas nantinya akan dijual ke pendaur ulang.
Setelah dipastikan layak jual, kertas origami kemudian susun 5 lembar sesuai warna.
Kertas 1 meter x 65 cm ini akan dipotong sesuai pesanan pelanggan.
Ukuran terkecil 10 cm persegi.
Terbesar 30 cm persegi.
Potong terlebih dahulu bagian tepi yang tidak terkena cat.
Setelah itu baru bagian tengah kertas yang telah dicat dipotong sesuai pesanan.
Nah, kalau kesalahan sablon hanya berdampak pada satu kertas.
Di pemotongan ini kalau sampai salah, wah, ribuan kertas akan gagal produksi.
Gak apa-apa, ini udah diukur tinggal naik doang. Coba.
Bagi tugas ya, yang ngukur abangnya, yang narik karena sudah dipres baru saya.
Kalau sampai gagal, aduh.
Kesalahan bisa saja terjadi tidak hanya karena human error atau keteledoran pekerja.
Tapi kadang bisa juga karena kesalahan teknis, seperti kertas yang bergeser ketika dipotong.
Setelah selesai dipotong, kertas langsung dikemas.
Satu paket berisi 50 lembar kertas origami dengan 10 warna ini akan dikirim ke berbagai wilayah di Indonesia.
Harganya juga bervariasi, mulai dari Rp3.000 sampai Rp12.000 untuk setiap kemasan.
Lalu, apakah perjalanan saya sudah selesai?
Masih ada puluhan kilogram sisa cat yang tidak bisa langsung dibuang begitu saja.
Selain penyaringan, cara lain yaitu dengan mencampur limbah dengan polyaluminium klorid dan juga aluminium sulfat atau tawas untuk penjernihan air.
Proses ini bisa memakan waktu 2 sampai 3 hari.
Hingga air jadi jernih sempurna.
Ini disebabkan sekolah yang biasa menggunakan kertas origami tidak menggunakan kertas sebanyak biasanya karena tengah belajar dari rumah.
Saya bisa survive dari pandemik ini?
Nomor satu, saya punya tim kerja yang solid.
Kita memproduksi sesuatu, ya kita harus menciptakan sesuatu yang terbaik.
Dikutip dari buku Melipat Kertas Dasar tahun 2001, bermain kertas lipat dapat menumbuhkan kreativitas anak dan melatih motorik halus pada anak.
Selain itu, bermain kertas lipat origami diharapkan membuat anak-anak jadi lebih kreatif menciptakan keterampilan yang lain.
Kegiatan keterampilan itu adalah about interaction.
Interaksi kita sama anak-anak, dan di situ ada kegiatan untuk merefleksi apa yang kita pelajari.
Jadi nggak selalu juga harus hasilnya bagus, tapi ada proses di situ.
Anak-anak diajak ngobrol gitu dengan berkegiatan.
Tangannya bergerak, aktivitas, otak bergerak gitu, berbicara juga.
Nah, bagaimana? Tertarik membuat prakarya dari kertas origami atau tertarik untuk memulai membuat kertas origaminya langsung? Bukan origami.
Hahaha, tapi kalau mau jadi produsennya, ingat, kualitas harus dijaga.
Terutama di bagian pengecatan agar hasilnya sempurna dan tidak dikomplain pelanggan.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.